Bagaimana, Bu, sudah merasa lebih baik?
Sudah lebih baik, dokter.
Dokter, bagaimana dengan kondisi kandungan saya?
Kandungan ibu baik-baik saja.
Bapak juga tidak usah merasa khawatir ya, Pak ya.
Bayi yang dalam kandungan kamu supaya punya ayah. Dan kamu hanya mencari suami yang kaya. Tapi kamu tidak pernah memikirkan
Fadil. Kamu nggak pernah memikirkan hati Fadil. Kamu nggak pernah perhatiin Fadil. Kamu benar-benar keterlaluan, Kamila. Masa depan Fadil hancur di tangan kamu. Ma, udah Mama sabar, Ma. Saya salah menerima kamu di rumah ini, Kamila.
Saya benci sama kamu.
Sekarang juga kamu pergi dari rumah saya.
Enggak, Tante. Pergi.
Tante, saya benar-benar nggak ngerti.
Masya Allah, Tante.
Tante, tolong buka pintunya, Tante.
Saya benar-benar nggak ngerti, Tante.
Mila benar-benar nggak ngerti.
Pokoknya Edo, Mama nggak mau kamu putus sama Indi.
Mama tuh apa-apaan sih?
Mama tuh ngapain ngurusin hubungan Edo sama Indi?
Edo ini udah dewasa, Ma.
Dan Edo berhak nentuin siapa pasangan Edo.
Mama nggak mau kamu salah pilih seperti
Yang hampir terjadi sama kamu.
Kamu nyaris menikah sama Kamila.
Kalau soal jodoh kamu.
Mama akan awasi terus Edo.
Dan menurut Mama,
Indi adalah pilihan yang terbaik.
Mah, dulu kan Edo cuma mau jadi pengganti tangan kanannya doang.
Dan pada awalnya mama juga nggak setuju kan?
Dan sekarang tangan kanan udah sembuh.
Edo tuh gak cinta sama Indi, Ma.
Ya kamu belajar dong untuk mencintai Indi.
Karena hanya Indi yang Mama restui.
Untuk menjadi pasangan kamu.
Edo tuh nggak mau ah.
Kamu minta maaf sama Indi.
Bilang kalau kamu menyesal udah mutusin dia.
Edo tuh nggak mau ah.
Edo nggak mau ah.
Kamu tuh selalu menentang Mama, Edo.
Kenapa sih kamu nggak mau dengar Mama?
Ya ampun, Tante.
Habis Tante udah gak tahan sama kelakuan dia.
Biar aja deh kalau Fadil marah juga nggak apa-apa kok.
Tante pokoknya tenang aja.
Kalau sampai Fadil marah sama tante,
Indi akan belain tante.
Ya kan, Nak?
Sebentar ya, ada telepon.
Gue mau ketemu lo sekarang.
Ada yang perlu kita omongin.
Dengan senang hati kamu ke rumah aku ya.
Yaudah gue jalan sekarang ya.
Wah, pasti Edo mau ngajak aku balikan deh.
Ngapain sih malam?
Coba lu lihat deh, Dil. Gua
gue lagi di rumah temen gue
Kenapa? Masih tanya kenapa lagi lu?
Sadar kenapa sih lu, Dil?
Calon istri itu lagi di rumah sakit.
Iya, dia pingsan. Terus?
Dia di mana sekarang, dok?
Jadi lu masih peduli sama dia?
Gue pikir lu udah buang dia setelah lo punya selingkuhan.
Di mana Kamila sekarang?
Bisa nggak pakai bentak gue?
Kamila di mana sekarang, dok?
Di Rumah Sakit Setia Asih.
Cepetan ke sini lo.
Gue gak mau ngurusin calon istri orang.
Ada masalah ya?
Kamila masuk rumah sakit?
Yaudah kalau gitu, Bal.
Gue cabut sekarang ya.
Makasih, Fit ya.
Daripada lu bolak-balik lagi ke sini.
makasih banget bal
kalau gitu gue permisi dulu ya
Bang.
Sudah merasa lebih baik?
Sudah lebih baik, dokter.
Bagaimana dengan kondisi kandungan saya?
Kandungan ibu baik-baik saja.
Bapak juga tidak usah merasa khawatir ya, Pak ya.
Saya bukan suaminya dia.
Saya sudah salah sangka.
Kalau saya lihat Bu Kamila terlalu stres.
Sehingga kondisi tubuh Bu Kamila menjadi drop.
Saran saya, Bu Kamila jangan terlalu memikirkan banyak hal.
Lebih rileks, Bu.
Karena kalau ibu stres,
Bisa membahayakan janin, Bu.
Kenapa ada aturan wanita hamil tidak boleh menyetir mobil?
Itu untuk mencegah mereka.
Agar tidak kena stres, Bu.
Terima kasih atas penjelasannya, dokter.
Emangnya kenapa sih lu stres kayak gini?
Sih yang lo pikirin?
saya satu meter jarak
saya sudah mengambil
Sama Fadil.
Itu mesti bisa nyadar dong.
Udah deh, daripada lu pusing sendiri.
Mending gue saranin lu keluar dari rumah itu.
Lu gak akan kuat ngadepinnya.
Lihat aja sekarang.
Lu baru dengar kabar kayak gini aja lu udah masuk rumah sakit.
Apalagi lu lihat dengan mata kepala lo sendiri.
Jangan keras kepala deh.
Tolong pertemukan aku sama Alena.
Aku mau melihat dan mengenal wanita yang bernama Alena.
Akhirnya lo sadar juga apa yang mesti lo lakuin.
Kamila udah gak apa-apa kok, Kak.
Apa lu lihat?
Edo.
Kak Fadil. Edo, kamu
dia emang pantas dapetin itu
kaki dia mau tamatkanmu
Fadil.
kaki dia mau tamatkanmu
Dapetin itu?
kaki dia mau tamatkanmu
Jawab sama lu, mau jagain lu.
Mana buktinya dia telat?
Cowok macam apa kayak gitu?
Kayak biasanya jawab.
Kenapa lu diem?
Kali ini aku yang salah.
Gak seharusnya aku ninggalin kamu di
Bagus, akhirnya lo sadar juga.
Walaupun udah telat, tau nggak?
Aduh, Edo mana sih?
Kok gak nyampe-nyampe?
Edo, akhirnya kamu nyampe juga.
Ya ampun, lama banget sih.
Ya udah deh, kita masuk ke dalam yuk.
Soalnya di sini banyak nyamuk.
Nggak usah, kita ngomong di sini aja.
Pasti sesuatu yang penting ya.
Apaan tuh? Aku pengen denger deh.
Aku minta alamat Alena.
Kalau enggak alamat kantornya.
Ya ampun, Do, tapi buat
Emangnya ada hubungan apa sih?
Pasti ini semua ada hubungan sama Kamila kan?
Ya ampun, Do, aku bingung deh sama kamu.
Kenapa sih yang ada di kepala kamu tuh cuma Kamila, Kamila, Kamila, Kamila, dan Kamila?
Kita jangan ngebahas ke situ deh.
Mending lo kasih gue alamat Alena sekarang deh.
Gue cuma tinggal minta sama Tante Ambar aja.
Pasti juga tahu kan dia.
Aku nggak salah denger, Dok.
Kamu tuh pede banget ya.
Kamu pikir Tante Ambar akan semudah itu membantu kamu?
Kamu lupa ya, Tante Ambar itu kan benci sama kamu.
Oke, aku bisa bantu kamu.
Aku akan kasih alamatnya Alena ke kamu.
Tapi dengan satu syarat.
Aku akan kasih alamat Alena ke kamu, dan pada saat itu juga kamu harus kembali lagi menjadi pacar aku.
Di, lu tuh bener-bener.
Oke, besok siang kita janjian di Taman Bunga.
Dan kalau kamu setuju sama syaratnya, aku akan berikan alamat itu sama.
Ya. Karena aku kurang memperhatikan kamu.
Kamu. Kak Fadil nggak salah apa-apa kok.
Kamila juga sama sekali nggak menyalahkan Kak Fadil.
Bukannya aku udah nganterin kamu ke depan rumah.
Kamu tuh bener-bener egois ya, Kamila.
Kamu hanya memikirkan bayi yang dalam kandungan kamu supaya punya ayah.
Dan kamu hanya mencari suami yang kaya.
Tapi kamu tidak pernah memikirkan masa depan.
Fadil. Kamu nggak pernah memikirkan hati Fadil. Kamu nggak pernah perhatikan.
Fadil. Masa depan.
Hancur di tangan kamu.
Sekarang juga kamu pergi dari rumah saya. Pergi.
Kamila?

Kenapa?